Terima kasih Anda masih bersama kami.
Ada kabar gembira mulai 20 Desember 2018.
Masyarakat sudah bisa menggunakan akses jalan tol Trans Jawa.
Yang telah diresmikan Presiden Joko Widodo pada Kamis pagi.
Total ruas jalan tol Jakarta-Surabaya yang diresmikan sepanjang 741 km.
Bagi Anda yang akan menghabiskan libur akhir tahun,
Bisa menjajal 7 ruas tol baru yang diresmikan Presiden Joko Widodo Kamis pagi.
Peresmian ruas tol Trans Jawa ini bisa memudahkan akses dari Jakarta menuju Surabaya.
Ada 4 ruas tol di wilayah Jawa Timur dan 3 ruas tol di wilayah Jawa Tengah.
Ruas tol yang diresmikan yakni Pemalang Batang sepanjang 33,8 km.
Batang Semarang 75 km.
Salatiga Kartasura 32 km.
Wilangan Kertosono 37,9 km.
Dan Surabaya Gempol 6,3 km.
Serta Pasuruan Probolinggo 13,65 km.
Menurut Presiden Jokowi,
Tol Trans Jawa bisa menjadi alternatif lintasan bagi warga di Pulau Jawa.
Masyarakat diberi opsi-opsi, diberi pilihan.
Mau pakai yang bawah di jalan nasional yang lama silahkan.
Sehingga kita harapkan yang jalan lama.
Ini jalan nasional juga terkurangi kemacetannya.
Karena sebagian pindah di jalan tol.
Ini alternatif-alternatif yang diberikan untuk masyarakat memilih.
Tetapi yang jelas jalan tol ini akan membuat kita lebih cepat.
Lebih mudah dan lebih murah.
Hasil uji coba sebelumnya oleh pihak Jasa Marga.
Jalan tol Trans Jawa akan mempersingkat waktu tempuh 9 hingga 10 jam.
Lebih dari 14 jam.
Hingga 1 Januari 2019,
Biaya akses di 7 ruas tol tersebut masih gratis.
Ya, Solo Kartasuro Salatiga menjadi salah satu ruas tol.
Yang diresmikan oleh Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Bersamaan dengan tol lain di Kalikuto, Semarang.
Namun Tol Solo Salatiga baru beroperasi mulai Jumat pukul 6 pagi besok.
Segmen Salatiga Kartosuro ini panjangnya 32.
Km dan dibangun kita mulai tahun 2017 yang lalu.
Jadi ini hanya kurang dari 2 tahun selesai.
Dari Dirjen Bina Marga.
Dan siap untuk segera dioperasikan.
Desember ini akan diresmikan oleh Bapak Presiden.
Dan setelah itu nanti langsung siap dioperasikan.
Dan kini CNN Indonesia Connected telah tersambung dengan Budi Setiadi.
Dirjen Perhubungan Darat Kementerian Perhubungan.
Selamat malam, Pak Budi.
Antusiasme masyarakat ini pasti tinggi ya terhadap tol baru.
Namun yang tentunya harus menjadi perhatian.
Yang pertama pastinya keamanan atau kerawanan terhadap kecelakaan.
Kelelahan juga ngantuk nih biasanya jadi penyakit melalui tol panjang.
Antisipasi atau mungkin fasilitas seperti apa?
Seperti tempat peristirahatan dan lain sebagainya.
Ini bagaimana, sudah siapkah?
Jadi kalau tadi memang sudah diresmikan oleh Pak Presiden.
Bersama Pak Menteri Perhubungan.
Oleh Pak Menteri PUPR.
Dan juga Menteri BUMN.
Sebetulnya jalan ini sudah kita lakukan pengecekan sekitar 2 minggu yang lalu.
Jadi dan dari situ kita melakukan pengecekannya juga.
Termasuk menyangkut masalah fasilitas keselamatan yang bisa disiapkan oleh pihak Jasa Marga.
Supaya pihak masyarakat bisa mengetahui bahwa.
Dengan adanya jalan tol baru ini.
Kira-kira mungkin karakternya, kondisinya seperti apa.
Sehingga dia masyarakat bisa mengambil respon yang positif.
Untuk melakukan perjalanan di sepanjang jalan tol.
Memang kalau kita lihat bahwa dari Jakarta sampai dengan Surabaya.
Kalau Jakarta Surabaya itu Jakarta ke Cikampek.
Kerawanannya menyangkut masalah kepadatan atau kemacetan.
Tapi begitu lepas Cikampek, kemudian Cirebon sampai dengan ke Surabaya.
Yang harus diantisipasi masyarakat.
Adalah menyangkut masalah kerawanan terhadap kecelakaan.
Di pertengahan jalan.
Di Cirebon, di Tegal itu adalah kelelahan masyarakat.
Nah, kalau masyarakat ingin buru-buru sampai kepada rumah.
Ingin ketemu keluarga.
Tidak mampu mengendalikan kendaraan dengan baik.
Ya pasti mungkin adalah menyangkut masalah kecelakaan tadi.
Nah, untuk itu kita harapkan kerjasama masyarakat.
Pemerintah sudah menyiapkan berbagai macam batas keselamatan yang ada.
Tinggal masyarakat sendiri yang harus memahami itu semuanya. Gitu.
Baik, Pak Budi.
Kita bahas lagi lebih dalam lagi.
Mengenai antisipasi kemacetan nih Pak.
Apalagi kan menjelang Natal dan Tahun Baru.
Masih gratis pula ya sampai 1 Januari.
Kita tahu sewaktu tol Brexit perdana dipakai untuk mudik Lebaran.
Beberapa tahun lalu itu menjadi nightmare.
Atau mimpi buruk bagi pengendara.
Untuk tol Trans Jawa ini gimana antisipasi kemacetannya?
Kalau untuk kemacetan, kalau bisa saya perkirakan.
Begitu beroperasinya jalan tol Trans Jawa ini.
Akan sangat membantu sekali.
Atau sangat memungkinkan untuk tidak terjadi kemacetan.
Kecuali yang saya katakan di Jakarta Cikampek.
Lepas itu saya kira kemacetan kurang.
Tapi yang memang diantisipasi adalah menyangkut masalah kecelakaan tadi.
Makanya kita pemerintah akan menyiapkan.
Terutama dari Jasa Marga.
Menyiapkan fasilitas keselamatan yang memang memadai.
Dan juga menyangkut masalah rambu-rambu dan marka.
Yang sifatnya peringatan.
Dan kita juga berharap bahwa masyarakat.
Dengan karakter jalan tol yang cukup panjang.
Keinginan kita cepat sampai ke rumah.
Itu yang harus diwaspadai.
Biasanya kita lupa dengan kecepatan.
Karena jalan sangat bagus.
Kecepatan 100 jalan tol itu kan nggak terasa itu kan.
Jadi kita sendiri harus bisa mengukur.
Jadi kalau dari tolnya sendiri sih sudah pasti aman.
Dan macet mudah-mudahan dapat dihindari juga.
Bagaimana dengan fasilitas-fasilitas lain?
Ke depannya Pak yang akan ada.
Kalau fasilitas lain itu.
Tadi memang kita sudah melihat.
Beberapa fasilitas menyangkut masalah rest area.
Tapi rest area yang sudah ada itu.
Memang ada yang dalam tahap penyelesaian.
Dan kita sudah mengusulkan kepada pihak Jasa Marga.
Dengan panjangnya jalan tol ini, rest area.
Ke depan akan dilengkapi dengan yang pertama adalah helipad.
Kita mengusulkan itu helipad.
Di saat ada terjadi urgent di jalan tol.
Kecelakaan atau penguraian kemacetan.
Itu bisa cepat penanganan.
Dan berikutnya selain helipad juga.
Kita akan mengusulkan juga hotel-hotel.
Yang sifatnya hotel untuk istirahat.
Istirahat para pengemudi, masyarakat.
Yang bisa untuk istirahat 4.
Atau 5 jam atau 6 jam.
Tapi tidak harian gitu, di beberapa rest area yang ada.
Jadi kalau istirahat tidak hanya sekitar.
Tapi kemudian bisa istirahat benar di rest area itu.
Bahkan kemarin kita kemarin dengan Kementerian Pariwisata.
Akan membuat beberapa rest area itu menjadi rest area.
Yang bisa dimanfaatkan untuk tempat pariwisata.
Dan ini sedang kita jajaki nanti skemanya seperti apa.
Mudah-mudahan kita mempunyai konsep.
Untuk mengusulkan itu semuanya.
Bersama dengan Kementerian Pariwisata. Demikian, Mbak.
Baik, mudah-mudahan semuanya berjalan lancar.
Terima kasih Bapak Budi Setiadi.
Atas waktu Anda untuk CNN Indonesia Connected.